Sidang kasus predator seksual di Sekolah Selamat Pagi Indonesia memasuki babak baru karena kemarin hari Rabu jaksa penuntut umum membacakan tuntutan.
Di antaranya adalah dituntut 15 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah.
Pertanyaannya, apakah tuntutan itu dinilai cukup terlebih JPU hanya mengenai pasal 81 ayat 2 Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002 tentang perlindungan anak?
Bukan Undang-Undang Perlindungan Anak terbaru pada tahun 2006.
Sudah ada bersama saya kuasa hukum terdakwa Jeffrey Simatupang dan juga komisioner KPAI Retno.
Selamat sore Bang Jeffrey dan juga Bu Retno.
Bu Retno dan juga Bang Jeffrey, pertama-tama saya mau membuka dialog ini dengan tanggapan ataupun respon.
Baik dari pihak KPAI maupun dari pihak kuasa hukum.
Mengenai tuntutan yang kemarin sudah dibacakan oleh JPU.
Saya akan ke Bu Retno terlebih dahulu, bagaimana Bu tanggapannya atas tuntutan 15 tahun penjara,
Denda 300 juta rupiah menggunakan undang-undang tahun
2002? Iya, pertama kami KPAI mengapresiasi jaksa ya.
Karena untuk 15 tahun menggunakan undang-undang itu emang tuntutannya kan 5 sampai 15 tahun.
Undang. Jadi kalau 15 tahun digunakan, itu berarti sudah tertinggi.
Kalau pelaku adalah orang terdekat korban, misalnya guru, orang tua gitu ya, atau paman, kakek gitu, itu bisa ditambah sepertiga.
Sepertiga dari 15 tahun ya jadinya 20.
Tapi ini kan dari 5 sampai 15 tahun sebenarnya tuntutannya sudah tinggi.
Dan untuk tinggi sebegitu saya rasa jaksa pasti punya pertimbangan dan punya bukti-bukti yang kuat. Kalau
Memiliki bukti-bukti kuat, tidak mungkin tuntutannya setinggi itu.
Pasti dia nggak percaya diri gitu untuk menuntut tersangka sudah setinggi 15 tahun.
Nah, kita berharap bahwa ya hakim karena ini dilakukan ketika mereka masih usia anak ya.
Sehingga memang digunakan ini gitu.
Mungkin seperti itu karena undang-undang perlindungan anak ini kan memang lex spesialis ya.
Lalu yang kedua, terkait dengan restitusi.
Kalau bagi kami restitusinya sih terlalu kecil ya.
Pertama, ini kan restitusi itu yang menghitung sebenarnya LPSK ya.
Belum ada sih komunikasi kami dengan LPSK, kenapa hitungannya misalnya sebegitu.
Karena si korban kan saat ini juga sudah dewasa ya.
Kalau dari sisi dewasa memang kami tidak bisa juga gitu kewenangan untuk yang korban.
Tapi kalau terkait dengan si korban ini ke Komnas Perempuan.
Tapi kami dengan Komnas Perempuan.
Sebagai sesama warga negara tentu berkoordinasi.
Karena kalau kita melihat kayak tadi, ketika dia masih anak,
Dan yang kedua, kita konsentrasinya memang kepada anak-anak yang sekarang berada di sekolah.
Dan ini saya juga perjalanan ya dari Malang ke Surabaya dalam rangka ini ya.
Terkait dengan kami fokus pada pendidikan dan kepada anak-anak yang saat ini masih berada di sekolah.
Saya ingin ke Bang Jeffrey terlebih dahulu mengenai tanggapannya bagaimana nih Bang.
Karena seperti apa yang dikatakan oleh Bu Retno sebelumnya.
Bahwa JPU sangat percaya diri untuk memberikan tuntutan paling maksimal 15 tahun penjara.
Karena berarti itu JPU memiliki bukti-bukti kuat.
Sedangkan ada klaim nih dari pihak kuasa hukum bahwa sebenarnya bukti-buktinya tidak ada.
Bagaimana tuh, Bang?
Tadi saya sudah mendengarkan apa yang disampaikan oleh Bu Retno.
Bu Retno mengatakan mengapresiasi ketika tuntutan itu adalah tuntutan maksimal.
Justru sebaliknya saya mau bertanya.
Ini kan opini publik sudah terbentuk.
Ketika jaksa menuntut bebas, katakanlah jaksa menuntut ringan.
Rame nggak tuh publik?
Pasti akan rame begitu loh.
Karena sekarang kasus posisi ini sekarang sudah ramai di masyarakat.
Pertanyaannya adalah apakah jaksa menuntut 15 tahun?
Berdasarkan alat bukti atau berdasarkan opini publik?
Itu dulu dong.
Karena kalau kita lihat nih komentar-komentarnya dari orang-orang yang tidak bersama-sama kita.
Dalam persidangan, dalam pembuktian.
Mereka mengatakan hukum berat, hukum berat.
Kami mengapresiasi tuntutan 15 tahun.
Pertanyaannya, tahu dari mana?
Mereka kan tidak ikut sidang.
Mereka kan tidak pernah mengikuti pembuktian.
Lalu mereka mengatakan mengapresiasi, meminta menuntut berat.
Itu tidak ikut sidang.
Jangan-jangan orang-orang itulah yang mempengaruhi tuntutan menjadi tinggi.
Bang Jeffrey, baik.
Bang Jeffrey, kalau dikatakan bahwa tidak ada bukti.
Ataupun pertanyaannya adalah tuntutannya karena opini publik atau berdasarkan bukti.
Namun dalam tuntutan kemarin JPU mengatakan menemukan adanya unsur pidana kekerasan seksual.
Unsurnya adalah bujuk rayu.
Apa yang
Menurut kuasa hukum ini bohong atau tidak ada buktinya.
Karena menurut JPU ada unsur bujuk rayu.
Kami menghormati posisi Kejaksaan Negeri Batu atau Jaksa Penuntut Umum sebagai tim penuntut.
Tentu mereka punya kewajiban untuk mengajukan tuntutan.
Itu hak dari penuntut umum.
Tetapi kalau pertanyaannya apa yang membuat kami tim penasihat hukum yakin?
Bahwa klien kami tidak bersalah.
Menyatakan dalam pembuktian ketika dia menjadi saksi mengatakan bahwa.
Ada luka operasi di bagian kanan perut terdakwa.
Tetapi dalam pembuktian ternyata dalam bagian kanan perut terdakwa.
Tidak ada luka bekas operasi.
Itu satu hal.
Kalau memang saksi korban ini menyatakan itu kan ada bekas luka operasi.
Karena saya pernah nih disetubuhi.
Tetapi pada faktanya tidak ada luka operasi di bagian kanan perut terdakwa.
Itu satu hal.
Selama yang diduga korban ini berada di Bali, itu ada banyak orang.
Dan salah satunya sudah menjadi saksi dan menyatakan bahwa kasus ini sudah direkayasa.
Dan kasus ini by design.
Ada pesanan begitu loh.
Itu menurut fakta persidangan ya.
Ada saksi yang berinisial V.
Yang selama satu tahun bersama-sama dengan pelapor berada di Bali.
Dan pada waktu itu dia mendengar sendiri bahwa kasus ini adalah kasus by design.
Atau kasus pesanan.
Itu dua hal.
Di mana saksi menyatakan tanggal 16 November 2017 terjadi pencabulan.
Pada tanggal itu klien kami sedang berada di Singapura.
Nah, dari beberapa alat bukti dan pembuktian yang sudah kami lakukan.
Kami meyakini tidak ada satu alat bukti pun yang menunjukkan bahwa terdakwa melakukan tindak pidana persetubuhan dengan anak.
Baik, Bang Jeffrey.
Sebelum kita ada 3 poin ya.
Koperasi ternyata tidak ada.
Dan poin ketiga.
Korban menyatakan 15 November terjadi pencabulan.
Padahal pelaku ini sudah berada di Singapura.
Sebelum ke rekayasa saya.
sedang berada di singapura
Oke, sedang berada di Singapura.
Sebelum kita membahas mengenai dugaan rekayasa.
Saya ingin ke Bu Retno terlebih dahulu.
Menurut kuasa hukum ini ada perbedaan.
Perusahaan.
Apa yang dikatakan oleh korban pada saat memberikan kesaksian.
Baik sebelum di persidangan dan di persidangan.
Menurut Bu Retno,
Apakah hal tersebut sebenarnya bisa saja terjadi karena ini tidak hanya fisik yang terluka namun juga psikologis?
Ya, pertama ya kalau saya tidak mau mengomentari yang tadi ya disebut soal bukti dan lain-lain.
Itu kan urusan majelis hakim.
Kami KPI hanya pengawasan.
Bagi semua pihak, terutama korban.
Yang kedua kalau kami KPAI gini ya.
Ketika kita masih anak.
Gitu ya, masih anak.
Tadi soal bujuk rayu.
Si pelaku kan punya relasi kuasa terhadap korban.
Terlalu resiko lah anak-anak ini walaupun sekarang sudah dewasa.
Ketika menyatakan tidak terjadi.
Lalu mereka mengatakan terjadi.
Saya rasa itu resiko berat.
Dan saya memahami.
Para korban kekerasan seksual itu pasti butuh waktu lama untuk bisa berani.
Apalagi menghadapi misalnya satu kuasa yang cukup besar.
Bagi mereka pasti itu berat.
Dan kalaupun mereka sudah bicara saat ini sebagai orang dewasa,
Saya rasa itu juga nggak mudah gitu.
Jadi kalau kami KPAI ya semuanya silahkan dibuktikan di pengadilan.
Kami kan hanya pengawasan.
Dan kami memastikan bahwa.
Kalau itu benar terjadi, ya harus dihukum dong.
Seberat-beratnya sesuai dengan peraturan perundangan.
Yang kedua, ini akan jadi presiden buruk.
Kalau misalnya tidak terjadi, tapi.
Ya, kemudian tidak ada penghukuman.
Bagaimana ini bisa gawat gitu.
Dan bagaimana kita memastikan anak-anak terlindungi di sekolah-sekolah yang berbasis asrama gitu.
Kalau kami kan KPAI.
Bagaimana melindungi anak-anak ke depannya itu ya.
Jadi ini bukan seperti yang tadi Bang Jeffrey katakan.
Bahwa mengikuti opini publik, begitu ya Bu ya?
Enggak, saya nggak yakin ada opini publik dari jawaban saya.
Saya yakin bahwa ini sebuah sesuatu yang tidak mudah bagi orang yang mengalami gitu ya kekerasan seksual.
Kalau itu memang masih dugaan.
Mari kita buktikan di pengadilan.
Hormati semua keputusan.
Menghormati ya soal tuntutan jaksa.
Menghormati juga nanti keputusan majelis hakim.
Tetapi bahwa sebagai negara.
Ya tentu kami harus menjalankan tugas kan.
Dan fungsi kami.
Dan kami hormati semuanya.
Kalau memang masih praduga ya kita mengedepan.
Kok praduga tak bersalah.
Tapi bahwa kalau ini sebuah rekayasa gitu ya.
Entah dibuat oleh siapa ya silakan dibuktikan.
Saya yakin bagi anak-anak ini ya.
Untuk apa dia menyatakan sesuatu yang itu resikonya gede banget dong ya.
Itu saja sih ya kira-kira.
Korban itu memang bersuara.
Lalu kita semua gitu ya.
Harus juga tidak.
dan mari ini kan sudah berproses hukum
masih kita testikan aja gitu ya
Atau tidak membiarkan itu. Dan mari, ini kan sudah berproses hukum, mari kita buktikan aja gitu ya. Baik, Dan nggak mungkin lah saya berdebat di TV ini hanya untuk bukti atau tidak bukti, rekayasa atau tidak. Terkait
Terkait tadi Bu Retno.
Ingin ini menjadi pembelajaran juga.
Dan ya prinsipnya untuk melindungi anak-anak ke depan.
Terutama di sekolah-sekolah.
Berbasis atau sekolah-sekolah berasrama itu saja.
Baik, tadi Bu Retno juga sudah menyinggung mengenai rekayasa.
Dugaan rekayasa ini harus dibuktikan di pengadilan.
Saya ingin ke Bang Jeffrey.
Bahwa pihak kuasa hukum ini yakin sekali memiliki bukti kuat mengenai adanya rekayasa dalam kasus ini.
Apakah sudah dilaporkan ke kepolisian?
Kalau memang memiliki bukti yang kuat.
Terkait dengan apakah kami akan mengambil langkah hukum.
Kami sudah pikirkan.
dan dalam waktu dekat
kami akan mengambil langkah hukum
Kami akan mengambil langkah hukum tersebut.
Yang perlu kami garis bawahi adalah.
Kami juga mendukung supaya anak-anak Indonesia tidak mengalami pelecehan seksual.
Ingat, kami mendukung hal tersebut.
Ketika ada orang difitnah.
Ketika ada orang dituduh melakukan persetubuhan dengan anak tanpa bukti.
Maka pengadilan juga harus memutus seadil-adilnya.
Maka tadi saya mau tanggapi sedikit terhadap Bu Retno.
Kalau tadi Ibu mengatakan dalam poin pertama.
Bahwa
Ketika memang terbukti.
Silakan dihukum seberat-beratnya.
Oke, saya sepakat.
Ketika tidak terbukti.
Harus ada kalimat yang utuh dong.
Jadi supaya seakan-akan jangan sampai Bu Retno ini hanya berarti sebelah.
Bagaimana ketika tidak terbukti?
Apakah juga Bu Retno sepakat dengan kami?
Bahwa ketika tidak terbukti bahwa
Bahwa maka terdakwa harus dibebaskan.
Itu yang pertama.
Kalau ini tidak dihukum.
Maka menjadi akan presiden buruk.
Dari mana itu bisa mengatakan hal seperti itu?
Kalau memang hakim sudah yakin.
Bahwa memang terdakwa tidak melakukan tindak pidana.
Maka hakim wajib membebaskan terdakwa.
Ini bukan masalah presiden buruk.
Justru ketika memang alat buktinya tidak cukup.
Untuk membuktikan suatu tindak pidana.
Untuk membebaskan terdakwa.
Dari segala tuntutan hukum.
Baik, itu artinya kita akan menunggu.
Bagaimana nanti putusan hakim.
Karena minggu depan ini baru akan sidang pledoi ya.
Bang Jeffrey, karena
di sini ada beberapa hal
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
dakwaan hakim ini belum berjalan
Diputuskan oleh hakim.
Nah, mengenai pledoi.
Apakah berarti tiga poin tadi?
Mengenai luka operasi yang tidak ada.
Kemudian tanggal 15 November.
Sebenarnya pelaku sudah sedang berada di Singapura.
Dan juga adanya rekayasa.
Akan masuk ke dalam pledoi minggu depan?
Tentu saja itu akan masuk.
Dan poin-poin yang lainnya.
Yang menjadi kunci.
Katakan bersetubuh.
Apa alat bukti utamanya?
Yaitu adalah visum.
Sedangkan visum dilakukan di tahun 2020.
Atau bulan Mei.
Nah, kami menemukan bukti.
Bahwa di bulan Januari.
Pelapor bersama pacarnya.
Menginap di hotel selama 15 hari.
Kami bisa membuktikan itu.
Dan kami bisa mempertanggungjawabkan.
Apa yang kami sampaikan?
Berdasarkan alat bukti yang kami miliki.
Kami melihat dari alat bukti itu.
Bahwa pelapor bersama dengan pacarnya.
Menginap di hotel.
di bulan januari dua ribu dua puluh satu
2021. Baik, Bang Jeffrey. Visumnya di bulan 5.
Baik, Bang Jeffrey.
Kita akan tunggu ya.
Nanti bagaimana dakwaan hakim.
Karena kalau memang bersalah ini.
Bu Retno sebenarnya.
Ya, baik Bang Jeffrey.
Begitu juga sebaliknya.
Baik, Bang Jeffrey.
Saya ingin ke Bu Retno terlebih dahulu.
Karena kasus kekerasan seksual.
Di lingkungan sekolah.
Ini bukan kali pertama sebenarnya terjadi.
Sebelum-sebelumnya ini juga terjadi.
Kasus kekerasan seksual.
Oleh anak di lingkungan sekolah.
Sebenarnya apa yang harus dilakukan?
Hukuman apa yang harus diberikan?
Agar pelaku jera pertama.
Kemudian sosialisasi atau pendidikan.
Apa yang harus dilakukan ke masyarakat?
Agar orang tua dan juga anak ini.
Mengerti bahwa apa yang boleh dilakukan.
Apa yang tidak dan dapat melawan akhirnya?
Ya, yang pertama soal speak up ya.
Anak-anak harus dididik untuk berani bicara.
Kalau dia mengalami kekerasan.
Mau kekerasan perundungan.
Maupun fisik ya.
Maksud saya psikis maupun.
Apalagi ya kekerasan seksual.
Dan tidak ada di dalam kekerasan seksual itu damai.
Itu harus diajarkan juga gitu.
Artinya guru-guru juga harus.
Penyadaran seperti itu.
Yang kedua, membangun sistem pencegahan.
Itu adalah yang terbaik.
Salah satunya adalah.
Misalnya kalau berpatokan pada Permendikbud 82 tahun 2015.
Karena sekolah ini kan di bawah kewenangan Kemendikbud ya.
Jadi berlakulah Permendikbud 82 gitu.
Kita akan ternyata juga sekolah tidak memiliki ya.
Karena saya baru saja datang ke sekolah ya.
Tidak memiliki yang disebut dengan Satgas Anti Kekerasan.
Yang juga melibatkan orang di luar sekolah.
Yang kedua tidak ada kan juga sistem pengaduan kan.
Jadi artinya ini hal yang ke depan juga berlaku bagi sekolah-sekolah.
Agar jika mengalami.
Anak-anak tuh tahu mau ke mana.
Dan sistem pengaduan tidak boleh tunggal.
Karena kalau pelakunya di dalam,
Guru dan yang lainnya juga bertindak.
Jadi harus ada kanal pengaduan lain di luar.
Yang ditempel di sekolah gitu.
Nah, itu adalah hal penting yang menurut kami.
Apa namanya, untuk mencegah.
Karena mencegah itu lebih baik.
Daripada kita mengobati ya.
Anak-anak yang mengalami kekerasan.
Baik, Bu Retno dan juga Bang Jeffrey.
Terima kasih atas diskusinya pada sore hari ini.
Dan kita akan terus menunggu ya.
Bang Jeffrey dan Bu Retno.
Kita akan tunggu.
Baik, kita akan serahkan.
Bang Jeffrey, mohon maaf karena ada.
Baik, kita akan tunggu bagaimana.
Jalannya kasus ini di persidangan.
Dan akan diputuskan secara hukum.
Jeffrey Simatupang dan juga.